Siapa sangka Budi Ali yang berprofesi penghulu sekaligus kepala kantor urusan agama Kota Cimahi.
Akan mendapat penghargaan dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Pada 8 Desember lalu, ia diberi piagam penghargaan oleh KPK.
Lantaran telah melaporkan gratifikasi selama menjadi penghulu pernikahan.
Budi melaporkan segala bentuk titipan uang dari masyarakat saat ia bersama petugas KUA. Terus terang asli, Pak, nggak mau dipublis, Pak.
Menjadi penghulu dalam proses pernikahan.
Sebetulnya ini tidak terpikir oleh benak saya untuk adanya semacam dipublish atau ada semacam penghargaan.
Karena yang saya pikir ini adalah merupakan kewajiban bagi saya selaku aparatur sipil negara.
Ini sudah digaji oleh pemerintah dan ada dilindungi oleh undang-undang.
Bahwa saya sebagai penghulu diberi tugas tambahan sebagai kepala KUA.
Harus melaksanakan sesuai amanah Peraturan Menteri Agama Nomor 34.
Tahun 2016. Upaya penghulu Cimahi melaporkan
Gratifikasi itu pun diapresiasi dan dapat dicontoh oleh pejabat negara. Tresna Pamungkas, Cimahi, Jawa Barat.